Pelemahan nilai tukar rupiah membuat masalah impor minyak tak luput dari perhatian.
Sebab tingginya impor minyak disebut akan memicu permintaan dolar Amerika.
Sementara pemerintah memastikan tidak akan menaikkan harga jual BBM bersubsidi.
Wakil Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Archandra Tahar buka suara terkait ini.
Archandra mengungkapkan kondisi perminyakan nasional saat ini di tengah melemahnya nilai tukar rupiah.
Crude di Indonesia. Kita bandingkan semester 1 2017 dengan semester 1.
Berapa besar defisit kita?
Kalau kita melihat angka ini, saya bacakan ya.
Di tahun 2017, ya, triwulan 1 itu kita defisit
Tahun 2018 kita defisit triwulan 1.
Di triwulan 2.
Jadi secara keseluruhan antara semester 1 2017 dan semester
Kenaikan defisit kita hanya sekitar 0,82 miliar dolar. Jadi
Apakah kalau ada defisit ya dari ekspor dan impor, apakah negara menerima penerimaan lebih nggak?
Karena harga naik, karena kita juga menghasilkan minyak.
Ada penerimaan. Penerimaan kita juga naik.
Daerah yang seluas ini di Indonesia.
Itu basin kita.
Banyak yang belum dieksplor, banyak.
Terus duitnya dari mana?
Kita bikin program baru.
Program barunya apa?
Blok-blok yang diterminasi.
Misalnya Blok Rokan yang terkenal ya.
Nah, itu bagi kontraktor yang mendapatkan blok itu,
Maka dia harus dalam 5 tahun pertama.
Harus melakukan kegiatan untuk menaikkan production.
Dan eksplorasi tidak hanya di daerah tersebut.
Alhamdulillah kita sekarang punya duit ya 1,7 billion dollar.
Itu sekitar berapa? 23-22 triliun rupiah.
Yang bisa kita memanfaatkan untuk kegiatan eksplorasi.
Nah, jadi jangan salah.
Kegiatan eksplorasi butuh 6 sampai 10 tahun.
Misalnya baru tahun ke-10 dinyatakan ketemu.
Berapa lama lagi?
Dari tahun 10 sampai 15 tahun lagi.
Kalau berharap pemerintah sekarang harus menaikkan produksi minyak tahun depan.
Lewat kegiatan eksplorasi, nyerah.
Bukan itu apa bisnis proses di oil and gas.
Dulu salah satu penyebab harga crude itu turun.
Ada impact dari pelemahan dolar nggak?
Nah, sekarang kalau dolarnya menguat, ya, harga crude gimana impact-nya?
Ini sangat kompleks ya.
Untuk banyak hal.
Dan tidak ada lembaga, pihak, orang, atau kepala negara yang mampu memprediksi berapa harga crude itu.
Yang bisa kita lakukan adalah apa yang dinamakan dengan risk management.
Dengan naiknya harga crude.
Nah, itu yang kita antisipasi.
Kita perhitungkan kalau dia naik seperti apa.
Apa yang harus kita lakukan?
Kalau dia turun seperti apa?
Sayangnya neraca kita ya.
Kita memproduksikan 525 ribu.
Kita impor berapa?
Sekitar 800 ribu.
Pak, upaya-upaya untuk beneran neken impor BBM oleh pemerintah?
Kalau impor BBM gampang.
Import growth harus dari hulunya.
Kalau BBM, kita impor crude-nya, kita masak sendiri jadi BBM.
BBM-nya diimpornya bisa nol, bisa.
Tapi crude-nya dari mana?
Kita tekan impor crude nggak bisa.
Kecuali kita temukan lapangan lapangan baru.
Atau kita dalam jangka menengah berhasil EOR kita.
Atau dalam jangka pendek teknologi-teknologi yang improve oil recovery.
Barusan kemarin kita terbitkan atau hari ini permen tentang Kepmen ya, tentang TKDN ini.
Mengharuskan kontraktor-kontraktor kalau barangnya, equipmentnya, atau servisnya ada di Indonesia.
Dengan spek yang masuk, spesifikasinya masuk, kuantitinya ada, quality oke.
Maka barang sejenis yang dari luar akan tidak diberikan izin impor.
Yang solar premium.
Pemerintah masih dalam janji yang sama untuk tidak menaikkan sampai akhir tahun ini.
Masih manageable nggak dengan harga yang saat sekarang?
Untuk premium, solar, minyak tanah.
Ya, itu pemerintah merasa sampai.
Saat ini, ya, masih manageable.
itu pemerintah merasa sampai saat ini